Tol Surabaya Mojokerto atau Tol Sumo resmi pertama kali beroperasi pada hari ini 21 Desember mulai pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Pengendara mengaku senang dengan hadirnya tol Sumo.
Pengoperasian Tol Sumo sepanjang 36 km dengan 5 seksi yang menghubungkan 4 kabupaten kota, yaitu Surabaya, Sidoarjo, Mojokerto, dan Gresik ini sempat tertunda.
Karena masih dilakukan sterilisasi pembongkaran properti serta perawatan jalur pasca peresmian tol oleh Presiden Jokowi Selasa lalu.
Di hari perdana pengoperasian Tol Sumo, sejumlah kendaraan sudah mengantri di pintu tol Warugunung.
Dari data Jasa Marga Surabaya Mojokerto tercatat, ada lebih dari 1.000 kendaraan yang melintasi Tol Sumo sejak pukul 00 sampai Kamis pagi tadi.
Pengendara mengaku senang dengan hadirnya tol Sumo.
Biasanya pengendara membutuhkan waktu 2 jam saat melintasi kota Surabaya ke Mojokerto lewat jalur umum.
Namun, kini bisa ditempuh dengan waktu setengah jam saja.
Dari Surabaya mau ke Mojosari.
Ini pertama kalinya lewat sini atau?
Iya, baru.
Kenapa Pak kali ini memilih lewat Tol Sumo daripada jalan biasa?
Untuk menghindari macet, Mbak. Kalau lewat bawah macet, Mbak.
Kalau sini. Biasanya macetnya berapa lama? Kalau
Dari Surabaya ke Mojosari bisa 2 jam, Mbak.
Jam setengah gitu ya.
Ya harapannya bisa lancar terus, Mbak, bisa selamat sampai tujuan.
Saya dari Surabaya rencana mau ke Mojokerto.
Saya pertama kali baru naik ini.
Sungguh membantu lah, sangat membantu.
Jadi akses untuk ke Mojokerto.
Cuman kan karena baru pertama belum tahu akses masuknya.
Tadi yang dari Karangpilang itu ditutup.
Kemudian saya masuk ke yang dari Geluran.
Jadi mungkin lebih akses lebih baik.
Lebih cepat, jadi ya syukurlah, alhamdulillah.
Sementara itu, fasilitas rest area di dalam Tol Sumo masih dalam proses pengerjaan.
Diharapkan rampung di tahun 2019 mendatang.
Kami sebenarnya sudah mendesain dari manajemen itu ada rest area, Bu.
Di 724, 725, baik jalur Mojokerto atau jalur ke Surabaya.
Di situ rest areanya yang akan ada adalah pom bensin.
Mungkin ada ATM.
Juga ada top up untuk nanti kartu e-payment atau e-toll.
Kami ada galerinya di sana.
Ya, bahkan ya pujasera untuk rumah makan itu sudah pasti akan ada.
Pihak Jasa Marga menggratiskan biaya tol untuk rute seksi 1B Simpang Susun Warukrian.
Begitu juga arah sebaliknya hingga 31 Desember 2000.
Adapun tarif jalan tol rute Warugunung dari yang terdekat sampai terjauh.
Mulai dari Rp15.500 untuk golongan 1 dan Rp184.000 untuk golongan 5. Odi Cornelia, Surabaya. Ya, bagaimana suasana pengoperasian Tol Surabaya Mojokerto atau Tol Sumo pada hari pertama ini? Sudah ada produser lapangan Kansa Tamari Dora. Dora, bagaimana
Dengan pengoperasian hari ini kalau
Tadi dicatat pada pagi hingga siang tadi sudah tercatat 1.000 kendaraan.
Lalu apa saja yang menjadi kritisi Anda selama Anda melakukan peliputan ataupun melihat kondisi Tol Sumo pada hari ini?
Ya, Yuda, selamat sore. Hari ini merupakan hari pertama pengoperasian setelah dioperasikannya Tol Sumo atau Tol Surabaya Mojokerto.
Nah, hari ini tempat saya melaporkan atau waktu sore kali ini tercatat ada sekitar 1.500 pengendara atau pengguna tol.
Yang telah melintasi tol Sumo ini begitu. Dan
Kemarin adalah hari pertama setelah hari Selasa begitu diresmikan tol ini oleh Presiden Joko Widodo.
Dan kemarin juga begitu ada banyak pengendara atau pengguna jasa tol yang menduga bahwa pembukaan atau pengoperasian tol ini dimulai sejak hari kemarin.
Namun mereka akhirnya keliru dan mereka harus putar balik begitu Yuda.
Dan hari ini ada informasi yang sudah di.
Juga diberitahukan kepada para pengguna tol bahwa mulai hari ini tol Sumo ini telah dibuka sekitar pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Dan sudah terpasang juga dengan jelas di sana jika Anda bisa melihat, Yuda, ada tabel berupa tarif sementara tol.
Dan banyak juga para pengendara mobil atau pengguna tol yang masih keliru begitu atau belum mengetahui secara jelas berapa sebenarnya tarif tol Sumo yang telah diberlakukan per hari ini.
Nah, jika tadi
Baru saja terjadi begitu, ada salah satu pengendara atau pengguna tol yang masih juga mengira bahwa per hari ini tol ini dibuka begitu.
Namun mereka tidak mengetahui bahwa tol ini hanya digratiskan khusus dari jalur Surabaya atau tol Warugunung ini menuju Krian begitu.
Nah, padahal yang digratiskan hanya jalur tersebut.
Nah, pengguna jalan tol tersebut harus begitu membayar uang yang
Yang ditetapkan oleh Jasa Marga sebesar Rp180.000 untuk mereka bisa menuju ke Kertosono begitu.
Akhirnya pengguna jalan tol tersebut harus berurusan dengan PT Jasa Marga untuk membayar denda.
Pasalnya dia telah terlanjur begitu memasang kartu tap e-money begitu.
Dan masuk, kemudian dia harus putar balik karena dia mengira bahwa tarif tersebut masih

Padahal hari ini yang digratiskan hanya tujuan Surabaya ke Krian.
Dan sisanya pengguna tol harus membayar sesuai dengan tarif yang telah diberlakukan begitu.
Nah, dan tadi saya sempat mencoba begitu atau menjajal tol baru ini begitu.
Dan yang harus juga diperbaiki oleh PT Jasa Marga adalah ketika tadi saya masuk dari Bundaran Waru menuju Tol Sumo atau gerbang Tol Warugunung.
Ini tol pertama, begitu gerbang tol pertama sebelum akhirnya bisa melintasi tol Sumo.
Ini kurang jelasnya penunjuk jalan dari Bundaran Waru menuju gerbang tol Warugunung begitu.
Hanya ada arah atau tulisan yang menginformasikan tol ini atau jalan terus menuju Gresik.
Tidak ada informasi perjalanan tol ini akan berakhir begitu di Mojokerto.
Nah, hal ini yang perlu dilengkapi begitu oleh PT Jasa Marga.
Namun ketika pengguna tol jalan terus, ini lama-lama mereka akan bisa menemukan penunjuk jalan begitu.
Yang memberi informasi bahwa ini bisa dilanjutkan perjalanan ke Mojokerto begitu.
Dan untuk sejauh ini persiapan yang juga terus dilakukan adalah dengan membangun rest area di kilometer 75.
Dan juga sebagai antisipasi nantinya menjelang Natal dan Tahun Baru serta libur panjang begitu.
Mengingat jika dibandingkan efisiensi dan efektivitas kendaraan ketika melaju atau melewati tol Sumo ini bisa jauh lebih ringkas.
Baik dari waktu serta kemacetan, di mana ketika biasanya para pengendara ini melewati jalur bawah atau jalur umum biasanya.
Harus melewati atau menempuh perjalanan sekitar 2 jam perjalanan.
Namun jika dibandingkan melalui tol Sumo ini, perjalanan bisa dipangkas dan hanya menjadi sekitar 45 menit begitu.
Dan jika dihitung menggunakan biaya atau pengeluaran atau bensin.
Begitu yang harus dihabiskan. Tentunya ini jauh lebih hemat dibandingkan jika
Para pengguna jalan harus melalui jalan biasanya karena mengingat kondisi jalan yang ada di bawah atau jalan umum sebelum tol ini diresmikan adalah biaya untuk bensin berapa yang harus dikeluarkan, mengingat juga kondisi jalan yang macet begitu, Yuda.
Baik, Kansa Tamarindora, terima kasih untuk informasi Anda terkait dengan pengoperasian Tol Sumo Surabaya pada hari ini. Selamat bertugas kembali.